Bangsa yang saling menghargai, saling menghormati, saling menolong, at-tanasur wa ta'awun, saling membantu di dalam rangka membangun negeri yang kita cintai ini.
Negeri yang damai, yang aman, dan negeri yang sejahtera. Saya kira terima kasih kepada Pak Kapolri, Habib.
Yang mempercayakan Majelis Ulama untuk menjadi tuan rumah, dan oleh karena itu mudah-mudahan ini menjadi awal yang baik untuk kebaikan-kebaikan yang lebih banyak lagi nantinya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya kami persilakan kepada Bapak Kapolri, Kepala Kepolisian Republik Indonesia, Bapak Muhammad Tito Karnavian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Yang saya hormati dan saya cintai.
Ketua Majelis Ulama Indonesia.
Bapak Kiai Haji Ma'ruf.
Kemudian yang saya hormati para
Pak Ustadz Bachtiar Nasir.
Zaitun Rasmi.
Dan juga lebih khusus.
Serta ibu-ibu sekalian.
Jadi pada kesempatan ini.
Pertama-tama saya mengucapkan terima kasih.
Dan apresiasi yang tinggi kepada.
Majelis Ulama Indonesia.
Antara Polri selaku.
Dengan saudara-saudara kita.
Yang akan melakukan.
Jadi seperti diketahui.
Bahwa saudara-saudara kita.
Menginginkan agar dilaksanakan.
Dengan berlokasi di
Bundaran HI, Thamrin dan Sudirman.
Dari kepolisian sudah menyampaikan.
Bahwa kalau dilaksanakan.
Tempat itu.
Problemnya adalah masalah hukum.
Ada undang-undang yang mengatur.
Yaitu Undang-Undang Nomor 9 Tahun 98.
Dalam pasal 6 itu diatur.
Itu tidak boleh.
Mengganggu ketertiban umum.
Dan mengganggu hak asasi orang lain.
Kemudian di dalam pasal.
Maka dapat dilakukan.
Polri berpandangan bahwa.
Itulah jalan protokol utama.
Sehingga kalau dilaksanakan.
Mengganggu ketertiban umum.
Sekaligus juga akan mengganggu hak asasi orang lain.
Pejalan pengguna jalan raya dan lain-lain.
Dan lebih dari itu.
Polri beranggapan akan menjadi presiden buruk.
Berikutnya nanti akan ada.
Unjuk rasa dengan modus yang sama.
Dari kalangan-kalangan elemen-elemen tertentu.
Dengan mengatasnamakan kegiatan keagamaan.
Mengambil jalan protokol.
bayangkan kalau nanti mungkin setiap hari jumat
kegiatan keagamaan yang akan mengganggu ketertiban umum
Dan saya sudah menyampaikan bukan hanya di Jakarta.
Tapi juga di daerah-daerah lain.
Di seluruh Indonesia.
Di daerah-daerah yang padat.
Atas nama kegiatan keagamaan.
Ditutup jalannya di sana.
Itu akan ketertiban umum.
Bahkan saya pernah menyampaikan.
Saya pernah jadi Kapolda.
Jalan yang menghubungkan antara Jayapura dan Sentani.
Kalau jalan itu ditutup.
Dibuat kegiatan keagamaan.
Atas nama kita keamanan.
1.000 orang saja itu sudah lumpuh kota.
Sehingga akan mengganggu semua.
Nah, ini kami sampaikan.
Dengan segala argumen-argumen hukum ini.
Beberapa kali dialog.
Saudara-saudara yang bergabung dalam.
Akhirnya dicapai kesepakatan.
Ada beberapa alternatif.
Di antaranya di Istiqlal.
Dan di lapangan.
Di Istiqlal memang problemnya.
Pengalaman tanggal 4 bulan 11.
Itu ada beberapa penyempitan.
Gerbang, turun tangga, dan lain-lain.
Dan justru dapat.
Membuat berbahaya karena bisa ada yang terinjak-injak.
Kita capai kesepakatan.
Dilaksanakan di Monas.
Kemudian kegiatannya dilaksanakan dari jam 8.
Sampai dengan jam 1.
Nanti saya kira nanti akan lebih dijelaskan oleh GNPF.
Dalam bentuk kegiatan pitching.
Yaitu kegiatan keagamaan.
Doa dan diakhiri dengan sholat Jumat bersama.
Kami sangat berterima kasih.
kami sangat berterima kasih kepada
Ini tidak melanggar hukum.
Karena tidak mengganggu ketertiban publik.
Penyampaian pendapat juga dapat dilaksanakan.
Melaksanakan kegiatan keamanan.
Situs tersebut pasti akan.
Didengar banyak pihak dan dilihat.
Tentang apa yang ingin disampaikan.
Kami dari kepolisian.
Bersama-sama saya sudah.
Koordinasi dengan Bapak Panglima TNI.
Kemudian juga dengan Pemda.
Kepolisian juga sudah melaksanakan.
Rapat internal dari tadi malam.
Tadi pagi tentang teknisnya.
Ini harus diatur.
Tempat ini harus.
Warga yang akan datang itu menjadi utama.
Sehingga ini memang.
Harus kita atur di mana parkirnya.
Kemudian kami akan.
Membantu untuk mengakomodir.
Panggungnya untuk zikir.
Bersama-sama dengan Majelis Ulama.
Dan kemudian juga.
Mengatur tempat wudhu.
Arus masuk dan keluar.
Demikian juga speaker.
Nanti kita akan.
Sehingga kami sangat berharap.
Kegiatan ini akan dapat berlangsung dengan.
Justru kita akan mendekatkan diri kita.
Akan lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kemudian mengenai proses hukum.
Saya sudah menjelaskan juga.
Bahwa hari Jumat yang lalu.
Berkas dengan tersangka.
Basuki Cahayapurnama sudah selesai.
Jumat lalu sudah kami serahkan.
Kami sudah melakukan koordinasi.
Insya Allah hari ini.
Mudah-mudahan besok sudah bisa namanya.
P21 dinyatakan lengkap berkas.
Insya Allah juga mudah-mudahan kalau tidak halangan.
Bisa dilaksanakan tahap kedua.
Pada minggu ini.
Mudah-mudahan sekali lagi.
Tanpa mendahului Allah Subhanahu wa taala.
Sehingga tersangka Saudara Basuki Cahayapurnama berikut barang buktinya akan kami serahkan kepada kejaksaan.
Nanti kami.
Baik langsung maupun melalui media. Dan di situ saya kira semua keputusan akan diserahkan kepada mekanisme hukum yang ada.
Selanjutnya, kami juga siapkan tempat di Monas tadi, itu bisa menampung lebih kurang 600 sampai 700 ribu orang.
Kalau memang nanti kurang, kita siapkan tempat di Jalan Merdeka Selatan. Merdeka Selatan.
Nanti teknisnya dari kepolisian akan bekerjasama dengan aparat lain, termasuk dari TNI, Satpol PP, dan juga sekaligus melibatkan teman-teman dari Laskar.
Teman-teman dari ormas-ormas yang ada, yang bagian keamanan kita akan atur.
Supaya tidak ada masyarakat yang berhenti di Bundaran HI.
Jadi tolong media juga bisa menyampaikan bahwa fokusnya adalah di Monas.
Kemudian juga sudah disampaikan oleh kesepakatan kita, kegiatan aksi-aksi lain di luar aksi mengenai bela Islam ketiga ini judulnya.
Yang nanti tagline-nya akan disampaikan oleh GNPF.
Ini kita harapkan.
Aksi-aksi lain di luar itu sebaiknya ditunda.
Ditunda setelah hari lain.
Jangan sampai mengganggu kesucian acara ini, karena ini memang ibadah.
Jadi termasuk ada rencana kegiatan aksi buruh misalnya.
Jangan sampai nanti di sini sedang berzikir, di sebelahnya teriak-teriak.
Nggak akan cocok itu.
Akan mengganggu kesucian, sekali lagi kesucian ibadah ini.
Kemudian kami sudah dijelaskan oleh panitia.
Bahwa di luar arena kegiatan ini bukan menjadi tanggung jawab dari GNPF.
Oleh karena itu kami akan tetap melakukan pengamanan di daerah-daerah lain.
Saya minta kepada warga yang ada yang melaksanakan kegiatan ini, silakan melaksanakan kegiatan keagamaan dengan tertib.
Kita akan amankan semaksimal mungkin.
Kita akan ikut dalam kegiatan itu berzikir juga.
Kemudian di luar itu, tolong saya ingatkan kepada warga dan rekan-rekan saudara-saudara yang lain.
Jangan sampai ganggu kesucian acara ini dengan melakukan aksi-aksi kriminal misalnya.
Mengganggu warga yang lain, kemudian melakukan kegiatan-kegiatan lain.
Karena kita memang kemarin juga disinyalir.
Ini yang pernah saya sampaikan.
Dalam pernyataan saya.
Saya sama sekali tidak pernah menyampaikan saudara-saudara yang tergabung dalam kegiatan 4 November kemarin akan melakukan aksi makar.
Dan teman-teman GNPF sangat paham yang saya maksud.
Jadi ada beberapa unsur-unsur yang berusaha memanfaatkan isu dan pengumpulan massa ini untuk tujuan mereka sendiri.
Salah satunya adalah di antaranya kelompok teror.
Sampai hari ini.
Dari tanggal 4 kita sudah menangkap 12 orang.
Yang di antaranya sebagian antaranya ikut dalam 4 November.
Nah, itu mereka juga sudah siap dengan bom di Majalengka.
Sehingga insya Allah dengan upaya penegakan hukum ini.
Di tanggal 2 Desember, mudah-mudahan kita jaga semua, jangan sampai ada pihak ketiga yang bisa mengganggu kegiatan ini.
Saya kira itu saja dari kami.
Terima kasih sekali lagi kepada Majelis Ulama Indonesia.
Terima kasih kepada GNPF dan segenap ulama.
Insya Allah mudah-mudahan kegiatan ini dapat berjalan lancar.
assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh
Selanjutnya.
Kepada Ketua Dewan Pembina.
Gerakan Nasional Pengawal Fatwa Majelis Ulama Indonesia.
Oleh Habib Muhammad Riza.